Kang Cecep yang nyuruh Encuy kerja lagi di terminal. Jadi siapa yang sekarang pegang terminal? Gak.
Tahu. Tadi waktu kamu teleponan sama Encuy nggak nanya? Nanya. Encuy bilang apa? Nggak tahu. Suara.
Cuy terlalu pelan. Maksudnya? Kok kamu saya nanya Encuy bilang apa, kamu jawabnya nggak tahu? Itu.
Bukan kata saya, tapi kata Encuy. Waktu tadi saya telepon, saya tanya, dia bilang nggak tahu.
Bingung. Kenapa? Kalau spek materialnya diturunkan lagi, saya khawatir dengan kualitas bangunannya.
Sayang, nanti baru setahun sudah banyak kerusakan. Ya sudah.
Kamu nyerah? Jawab. Ya. Dulu kamu yang paling semangat, sekarang kamu yang nyerah. Payah. Dulu.
Kita setia sama Bos Bubun. Kita ditendang Kang Cecep dari terminal. Begitu Bos Bubun keluar penjara, kita
Bisa masuk lagi ke terminal. Tapi habis itu dibuang satu persatu. Kita bikin perhitungan di backup Kang Darman.
Kita bisa balik lagi ke terminal.
Tapi nggak lama.
Kita balik lagi ke sini.
Waktu Bos Bubun di penjara dan kita setia sama dia.
Gerilya buat ngerebut kembali kekuasaan dia.
Kamu masih berpikir buat bisa balik lagi ke terminal?
Kapan Kang Mus berangkat?
Saya akan menyusul besok.
Saya permisi dulu.
Ada kamu. Kebetulan.
Tadinya saya mau nyuruh Ujang nelpon kamu supaya kamu ke sini.
Tapi kamu udah duluan ke sini.
Jadi ya saya nggak jadi nyuruh Ujang nelpon kamu supaya kamu ke sini.
Karena kamu udah duluan ke sini.
Kamu mau ketemu saya?
Terus mau apa ketemu saya?
Saya nggak mau ke mana-mana.
Kalau nggak mau ke mana-mana, buat apa perpisahan?
Akang bukannya mau pulang kampung.
Iya, berangkat nanti sore.
Ah, pakai perpisahan segala.
Kayak anak sekolah baru lulus aja.
Saya mau pulang kampung, mau tinggal di sana.
Tapi istri saya masih di sini.
Nemenin sekalian ngawasin anak saya yang masih kuliah.
Perempuan, cantik, dan sudah jadi remaja yang lagi sedang-sedangnya.
Saya deg-degan ninggalin dia sendirian.
Saya sewaktu waktu bakal balik lagi ke sini.
Terus saya juga punya usaha tempat ini.
Kita masih bisa ketemu.
Yang kerja kamu suruh stop dulu, suruh kumpul di sini sekalian.
Selamat siang, Bang.
Siang ini ada yang mau saya sampaikan ke semua.
Juga ke partner bisnis kita, Serena.
Kamu bukan karyawan saya.
Kamu juga nggak bisa dibilang sebagai partner bisnis.
Kamu bukan karyawan saya.
Kamu juga gak bisa dibilang sebagai partner bisnis saya.
Tapi kamu juga bukan orang lain.
Kamu bagian dari keluarga saya.
Gak apa-apa ikut denger.
Gak usah ke mana-mana.
Saya baru masuk ke politik.
Baru ngurus masalah Bubun sama Darman.
Tapi saya sudah keluar uang banyak.
Terus rencana ekspansi bisnis ke pasar dan terminal juga gagal.
Saya sakit kepala.
Buat urusan politik, kamu gak perlu tahu.
Tapi buat urusan bisnis, ada tugas buat kamu.
Kita akan atur ulang lagi semua dari awal.
Hari ini ada yang akan saya sampaikan.

Dijawab.
Penting.
Enggak.

Mau jawab telepon.
Kalau pergi dulu nanti saya jadi nungguin kamu.
Halo, ada apa?
Terakhir saya nelpon.
Aa katanya jadi mau minjemin uang.
Buat modal jualan burayot.
Maksudnya nanti itu.
Kemarin pas abis nelpon atau.
Saya merasa sudah terlalu tua.
Untuk berada di garis depan bisnis kita.
Bisa menjadi jalan.
Masuknya rejeki dari Tuhan.
Buat kita semua.
Saya udah bicara dengan.
Ujang akan mengalihkan.
Tanggung jawab bisnis ini.
Ujang waktu itu.
Ujang nanti akan dibantu Serena.
Posisi Serena nanti di bawah Ujang.
dia udah bicara
dia udah bicara
dia udah bicara

Dia udah bicara sama kamu.
Ujang jadi direktur.
Di bawahnya ada Serena.
Sebagai manajer promosi dan pemasaran.
Ada juga Cecep.
Yang hari ini saya naikkan jabatannya.
Sebagai.
Manajer produksi.

yang lain masih di posisi yang sama
Yang lain masih di posisi yang sama.
Ini Gatot Kaca.
Bajunya yang ada gambar bintangnya.
Bisa terbang seperti Superman.
Jagoan berantem seperti Superman.
Gatot Kaca temen sama Superman gak?
Belum, belum kenalan, belum temenan.
Bapak ada telepon dulu.
Ada waktu senggang hari ini?
Ada keperluan apa?
Dua orang anak buah kamu.
Delapan orang anak buah saya.
Kamu sikat semua.
Bapak mau pergi dulu.
Papa nggak usah pergi.
Kalau bapak nggak pergi, nggak kerja.
Nanti bapak nggak punya uang.
Buat beli kombi Gatot Kaca yang kedua.
Kalau bapak pergi.
Nanti yang bacain komiknya nggak ada.
gatot kaca jangan orphan zelf
Brother? Lai. Ya. Assalamualaikum atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini kopinya mantap.
Kopi dari mana?
Ini kopi dari Aceh.
Atau dari mana?
Saya nggak tahu.
Asalnya dari daerah mana?
Dari mana aja boleh.
Yang penting bisa diandalkan.
Bukan cuma banyak gaya.
Yang kamu maksud.
Anggota kita yang sudah kabur.
Istri kamu masih di mertua?
Kan waktu itu sudah saya bilang.
Numpang di rumah mertua.
Biar nggak keluar modal.
Saya ambil dulu.
Kita mulai dari nol lagi.
Cari anak buah yang bisa diandalkan.
Gak usah buru-buru.
Biar nggak kejadian lagi seperti yang udah-udah.
Kita akan atur ulang lagi semua dari awal.
Ternyata udah ada yang make.
Yang penting kalau bikin merek mah.
Itu pasti yang belum dipakai.
Ini komentar-komentar asli.
Saya mah jujur.
Gak mungkin ada 10 ribuan yang masuk ke saku celana kamu.
Ya enggak atuh.
Selama di terminal juga kalau soal setor mah.
Udah karuan ijazah mah nggak jelas.
Terus gak jujur, siapa yang mau nerima saya kerja?
Ada salam dari Otang.
Jack sama Aos.
Jadi tukang parkir?
Gak ikut siapa-siapa.
Tuh, ada yang mau keluar parkiran.
Nasib orang memang gak ada yang tahu.
Yang udah ke sana baru Willy.
Dia udah balik ke Bandung.
Masih nganggur atau udah punya kerjaan?
Balik ke terminal.
Ladang, ladang, ladang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Katanya Tony, Boris sama Denny nggak ada.
Sebelum Willy balik ke terminal.
Untung waktu Tony nawarin lagi masuk ke terminal.
Saya sholat istihoroh dulu.
Buat jual makaroni aja.
Yang mantap buat jadi driver ojek online?
Nanti kalau udah ada merek, udah pakai kemasan yang bagus.
Makaroni kamu saya daftarin di Goberfood.
Sekarang saya mau pergi.
Mampir dulu sebentar.
Nggak usah, saya cuma sebentar.
Selamat ya, kamu sekarang sudah jadi bos.
Saya nggak nyangka harus memikul beban ini.
Pertama kali Kang Mus punya ide mau bikin masjid.
Waktu itu Kang Pipit masih ada.
Kang Mus ngajak saya, Cecep, Kang Murad, dan Kang Pipit pergi.
Dari satu masjid ke masjid yang lain.
Masjid pertama yang didatengin, Masjid Raya Bandung.
Perbesar bisnis kita.
Saya butuh buat masjid.
Kang Mus gak mau malu sama gajah yang meninggalkan gading ketika mati.
Itu salah satu alasan kenapa Kang Mus mau ngebangun masjid.
Selain warga di kampungnya memang perlu.
Tadinya saya kira saya cuma bakal ngebantu Kang Mus aja.
Yang bakal bekerja lebih keras lagi.
Tapi nggak taunya Kang Mus mindahin beban itu ke pundak saya.
Kang Ujang keberatan?
Tapi setelah saya pikir-pikir lagi.
Saya harus seperti Kang Mus yang gak mau malu sama gajah.
Ini kesempatan buat saya untuk ngembangin usaha kecimpring sama rengginang.

Yang udah dirintis sama Kang Mus.
Apa yang tadinya saya pikir jadi beban.
Itu sebetulnya tanggung jawab yang memang harus saya pikul.
Saya nggak perlu merasa keberatan.
Karena saya nggak sendirian.
Ada yang lain.
Lagi nggak sibuk?
Terima kasih sudah mau datang ke sini.
Supaya saya bisa menyelesaikan pekerjaan saya.
Pekerjaan dari siapa?
Kita sama-sama di bisnis ini.
Kita sama-sama tahu.
Kerahasiaan pelanggan harus dijaga.
Gak usah banyak omong.
Gak usah buang waktu.